Kita ke informasi lain, artis selegram sekaligus model Angela Lee beserta suaminya David Sugito.
Ditangkap kepolisian Resort Sleman Polres lantaran tersangkut kasus pencucian uang dengan investasi tas wanita.
Pelaku menggelapkan uang para korbannya hingga senilai 12 miliar rupiah untuk menutup utang dan membeli rumah serta mobil mewah.
Penangkapan model ini berdasarkan laporan dari salah satu korbannya yang mencurigai pelaku karena merasa uangnya digelapkan.
Hasil pemeriksaan oleh penyidik Reskrim Polres Sleman, pelaku telah menggelapkan uang senilai 12 miliar rupiah.
Uang tersebut untuk menutup utang-utangnya dan membeli rumah serta mobil mewah jenis Jeep Wrangler.
Selain menangkap tersangka, polisi juga menyita barang bukti berupa bundel rekening koran salah satu bank swasta dan bukti pembelian rumah dan juga mobil.
Kedua pelaku dijerat dengan pasal penggelapan dan pencucian uang dengan ancaman kurungan masing-masing 20 dan 4 tahun penjara.
dengan denda sepuluh miliar
10 miliar rupiah dan 5 miliar rupiah.
Baru sekali, sebelumnya belum.
Terus profesinya apa?
Kenapa kamu tidak mengembalikan uang?
Utang-utang sebelumnya itu orang-orang. Oh, selain itu? Cuma itu aja sih.
Investasi tas import.
Tas import berbagai merek seperti LV, Chanel, Hermes, dan sebagainya.
Awalnya pada bulan Mei, kalau jual beli tas sudah mulai macet. Sudah mulai macet.
Namun yang bersangkutan tidak jujur atau tidak menceritakan kepada si korban bahwa tes tersebut macet.
Jadi hasil keuntungan atau hasil investasi yang diberikan oleh korban digunakan untuk
Bayar hutang. Total kerugian yang dialami korban sekitar 12 miliar.
Profesinya apa itu?
Yang satu sebagai jual.
Mobil ya?
Yang suami jual beli mobil.

Mungkin kita kemarin di